Wakil Ketua Komisi 3 Desmond Mahesa mempertanyakan alasan Presiden Joko Widodo.
Memberikan grasi kepada terpidana korupsi mantan Gubernur Riau Annas Maamun.
Alasan pemberian gerasi ini harus jelas dan sesuai aturan.
Presiden Joko Widodo memberikan grasi kepada terpidana korupsi mantan Gubernur Riau,
Wakil Ketua Komisi 3, Desmond Mahesa, mempertanyakan alasan pemberian grasi tersebut. Selanjutnya.
Sambil menunggu pimpinan yang lain, daripada kita menunggu Menurutnya alasan yang diberikan harus jelas dan sesuai aturan.
Jika tidak, maka hal itu bertentangan dengan upaya pemberantasan korupsi. Itu yang menyebabkan
Yang kerap disampaikan Presiden Joko Widodo.
Desmond juga mempertanyakan apakah betul grasi tersebut atas usulan presiden.
Atau rekomendasi Kementerian Hukum dan HAM.
Pemberian ini logis atau tidak?
Karena logis atau tidak dalam catatan orang ini sakit atau tidak.
Nah, kalau tidak sakit, ya berarti presiden memberikan ini.
Tidak sensitif dengan pemberantasan korupsi.
Berbanding terbalik dengan statement beliau tentang pemberantasan korupsi.
Ini kan yang harus kita pertanyakan.
Yang merekomendasikan gerasi-gerasi.
Seperti kan dalam proses hukum itu adalah Kementerian Hukum dan HAM.
Besok ada rapat dengan Kementerian Hukum dan HAM.
Kan kita pertanyakan juga itu.
Sebelumnya juru bicara Komisi Pemberantasan Korupsi,
Febri Diansyah mengaku kaget dengan gerasi yang diberikan Presiden Joko Widodo.
Febri mengatakan, KPK baru saja menerima surat dari Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin pada Selasa sore.
Surat tersebut berisi permintaan agar KPK melaksanakan keputusan Presiden.
Berkaitan dengan grasi yang diberikan pada mantan Gubernur Riau, Annas Maamun.
Meski menghormati keputusan Presiden,
Febri mengatakan KPK cukup menyayangkan pemberian grasi yang diberikan pada Annas Maamun.
Kami cukup kaget mendengar informasi tersebut.
Karena saudara Anas Makmun ini kan diproses untuk sejumlah perkara ya.
Untuk perkara itu saja ada 3 dakwaan kumulatif yang diajukan.
Dua di antaranya terkait dengan korupsi di sektor kehutanan.
Di surat tersebut sebenarnya tidak dibunyikan ya apa pertimbangan dari pemberian gerasi tersebut.
Karena itu KPK menyampaikan secara kelembagaan tetap menghormati kewenangan yang dimiliki oleh Presiden.
Dengan grasi 1 tahun yang diberikan Presiden, Annas Maamun yang harusnya menjalani pidana 7 tahun penjara.
Hanya akan menjalani 6 tahun penjara.
Ia diperkirakan akan bebas pada Oktober 2020.
Annas Maamun merupakan terpidana kasus suap alih fungsi kawasan hutan di Riau.
Alasan kemanusiaan menjadi pertimbangan Presiden Joko Widodo memberikan grasi kepada terpidana korupsi Annas Maamun.
Presiden Joko Widodo menegaskan gerasi merupakan hak yang diberikan kepada Presiden atas pertimbangan Mahkamah Agung.
Selain itu, pengajuan grasi Annas Maamun yang divonis 7 tahun atas kasus alih fungsi lahan di Riau ini.
Sudah melalui pertimbangan Mahkamah Agung.
Dan Menko Polhukam.
Anas dinilai sudah tua dan sakit-sakitan, sehingga grasi diberikan berupa potongan 1 tahun masa hukuman.
Jokowi menegaskan pemberian gerasi kepada Anas tak bertentangan dengan semangat pemberantasan korupsi.
Sebab dari banyaknya gerasi yang diajukan, tak semua dikabulkan.
Atas grasi potongan 1 tahun hukuman ini, Anas yang kini ditahan di Lapas Sukamiskin, Bandung.
Diperkirakan bebas Oktober.
Tahun depan, 2020.
Kita harus tahu semuanya.
Dalam ketatanegaraan kita, gerasi itu adalah hak yang diberikan kepada presiden atas pertimbangan dari Mahkamah Agung.
Itu jelas sekali dalam Undang-Undang Dasar.
Tidak, semua yang diajukan kepada saya.
Coba dicek berapa yang mengajukan, berapa ratus yang mengajukan dalam satu tahun, yang dikabulkan berapa, dicek betul.
Kenapa itu diberikan?
Karena memang dari pertimbangan MA seperti itu.
Pertimbangan yang kedua dari Menko Polhukam juga seperti itu diberikan.
Yang ketiga memang dari sisi kemanusiaan, ini kan sudah umurnya juga sudah uzur dan sakit-sakitan terus.
Sehingga dari kacamata kemanusiaan itu diberikan.
Tapi sekali lagi atas pertimbangan mahkamah.
Dan itu adalah hak yang diberikan kepada
Dalam Undang-Undang Dasar. Pak, tidak khawatir bahwa nantinya komitmen pemberantasan korupsi?
Kalau setiap hari kita keluarkan gerasi untuk koruptor setiap hari atau setiap bulan itu baru silahkan dikomentari.
Komisi Pemberantasan Korupsi KPK mengaku belum menerima penjelasan terkait alasan pemberian grasi kepada terpidana korupsi.
Mantan Gubernur Riau Annas Maamun.
Pemberian gerasi ini pun membuat KPK kaget karena Anas masih terlibat dalam sejumlah kasus lain.
Wakil Ketua KPK Laode Syarif mempertanyakan alasan pemberian grasi kepada Annas Maamun. Apakah KPK meyakini bahwa mencoba?
Menurutnya alasan ini harus jelas dan memenuhi aturan yang berlaku.
Meski pemberian gerasi karena alasan kesehatan, hal ini tak menghentikan proses hukum Anas di kasus lain.
Annas Maamun merupakan terpidana kasus korupsi terkait alih fungsi lahan kebun kelapa sawit di Riau.
Anas yang dihukum 7 tahun diberikan grasi.
Oleh Presiden Joko Widodo menjadi 6 tahun.
Pemberian grasi dari Presiden Joko Widodo untuk terpidana korupsi Anas Maamun.
Menuai reaksi sebagian kalangan menilai keputusan ini mencederai rasa keadilan.
Tidak mencerminkan keberpihakan pemerintah terhadap pemberantasan korupsi.
Putusan ini juga seolah memperkuat indikasi melemahnya komitmen pemberantasan korupsi.
Setelah revisi Undang-Undang KPK yang berlaku.
Sudah hadir narasumber saya di studio pada malam hari ini.
Ada Bang Nasir Jamil, anggota Komisi 3 DPR RI. Bang Nasir, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Donald Faris, Koordinator Divisi Korupsi Politik ICW.
Bang Donald, selamat malam. Terima kasih sudah hadir.
Dan dari pemerintah kami mengundang pemerintah, Dirjen Pemasyarakatan Kementerian Hukum dan HAM,
Awalnya sudah menyampaikan ketersediaannya, tapi belakangan menyampaikan pembatalan.
Kita akan ke Bang Nasir dulu.
Apa yang dilihat Komisi 3 dari pemberian gerasi ini?
Apa yang janggal?
Ya, sebagai partai di luar pemerintah.
Saya teringat memang dengan salah seorang staf khusus Presiden Jokowi.
Yang pernah menyatakan bahwa di periode kedua ini beliau tidak ada beban.
Bisa jadi ini adalah implementasi.
Ya, bahwa tidak ada beban.
Bisa jadi memang tidak ada beban.
Oleh karena itu.
yang paling penting adalah
Yang perlu dipertimbangkan itu adalah soal sensitivitas.
Akuntabilitas dan keterbukaan.
Jadi tidak bisa semata-mata alasan kemanusiaan.
Apa yang disoroti sebenarnya? Selain
Ya, karena begini.
Karena kan ini terpidana korupsi.
Beberapa waktu lalu juga presiden pernah memberikan gerasi kepada Corby.
Ya, waktu itu saya termasuk yang mengusulkan agar DPR menggunakan hak interpelasi.
Untuk menanyakan kepada presiden kenapa presiden memberikan gerasi kepada Corby.
Karena itu kasus heroin dan lain sebagainya.
Itu artinya kita di satu sisi kita memberantas narkoba.
Di sisi lain kita memberikan gerasi kepada terpidana kasus narkoba.
Begitu juga seperti ini kan.
Di satu sisi presiden mengatakan berada di depan ya dalam pemberantasan korupsi.
Tiba-tiba kemudian beliau memberikan gerasi kepada terpidana korupsi.
Ada anomali dalam pemberantasan korupsi itu sendiri.
Nah, karenanya meskipun itu memang.
Hak yang dimiliki oleh presiden seperti diatur dalam konstitusi kita.
Tapi tentu hak itu tidak kemudian semata mata dimiliki oleh presiden.
Publik juga punya hak untuk mengetahui kalau misalnya alasan kemanusiaan.
Ya harus disampaikan kepada publik.
Sehingga kemudian publik tidak curiga ada apa ini.
Apakah ada pihak-pihak lain di luar, misalnya di luar presiden yang kemudian.
Dalam tanda kutip mempengaruhi presiden.
Agar kemudian memberikan gerasi.
Walaupun gerasi itu ya bisa jadi misalnya meringankan, mengurangi atau menghapuskan.
Tindak pidana yang bersangkutan.
Karena itu menurut saya memang harus ada penjelasan.
Tidak boleh kemudian presiden mengatakan.
Saya sudah mendapat pertimbangan dari Mahkamah Agung.
Saya sudah mendengar dari Menko Polhukam.
Tidak bisa seperti itu.
Dan tidak hanya bisa mengatakan bahwa pertimbangannya kemanusiaan itu saja cukup.
Karena presiden di situ disebutkan bahwa dia berhak.
Memberi dan tidak memberi.
Meskipun dia mendapatkan pertimbangan dari Mahkamah Agung.
Jadi otoritas itu ada sama presiden.
Walaupun misalnya Mahkamah Agung memberikan pertimbangan boleh.
Tapi kalau presiden mengatakan tidak, bisa gitu.
Nah, itu di situlah sebenarnya seorang presiden diuji.
Dia tidak semata-mata mendengarkan pertimbangan-pertimbangan di luar dirinya.
Tapi dia juga punya sikap ya bagaimana dia menghadapi peristiwa itu.
Ini surat yang kemudian katanya membuat Presiden Joko Widodo luluh.
Akhirnya kemudian memberikan, mungkin kita bisa tayangkan suratnya, grafisnya ya.
Tadi sempat ada screen capture-nya sedikit.
Tapi nanti bisa ditampilkan.
Di situ Anas Mamun mengatakan Bang Donald dia sakit, depresi, lambung.
Tidak bisa tidur, sesak nafas.
Terus sakit, ditambah usia sudah mencapai 78 tahun, sudah uzur, pelupa, sesak nafas.
Sering tertunda, dihukum sudah.
Ini yang poin kedua.
Poin ketiga ada lagi, kita lihat.
Poin ketiga, ini surat dari anak Anas Mamun ya, yang menyampaikan itu.
Poin berikutnya kita lihat poin ketiganya.
Poin keempat, melihat kondisi kesehatan saya.
Istri, keluarganya prihatin, harus melakukan kesehatan secara rutin ke dokter spesialis.
Usianya sudah lanjut, uzur, pikun, sering ketakutan, tidak mau tidur, tidak mau makan.
Sangat sangat berkurang, tidak boleh banyak berpikir.
Apakah hal hal seperti ini memang tidak bisa lagi ditangani di fasilitas negara?
Yang sudah diberikan untuk terpidana korupsi.
Ada dokter, karena di sini juga disebutkan ke beberapa rumah sakit.
Jadi kan fasilitas sudah diberikan, akses untuk berobat juga tidak dibatasi kan?
Ya, poinnya saya setuju bahwa.
Akses untuk rumah sakit itu justru diberikan.
Bahkan orang di luar urusan sakit juga bisa keluar dari lembaga pemasyarakatan untuk hal-hal tertentu.
Jadi menurut saya sekarang kan kondisinya tidak ada akses yang tertutup di lembaga permasyarakatan.
Untuk bisa berobat, dan lain sebagainya macamnya.
Tapi problemnya menurut saya paling besar begini, Putri.
Kita kan publik, jangankan kami, publik biasa.
Anggota Komisi 3 pun tidak punya akses untuk menguji kebenaran informasi yang berasal dari satu pihak.
Kenapa saya satu pihak saya sebut, ini kan informasi yang datang dari Anas sebagai pemohon gerasi kepada presiden.
Dan kemudian presiden mengajukan apa, mendengar pertimbangan dari Mahkamah Agung.
Dan kemudian baru memutus konteks itu.
Ada informasi yang memang berada pada satu ranah.
di mana dpr tidak bisa menjalankan fungsi pengawasan atas kebenaran
Tidak bisa menjalankan fungsi pengawasan atas kebenaran.
Informasi yang datang dari pemohon.
Dan kemudian diputuskan oleh presiden tersebut.
Nah, ini problem menurut saya, informasi yang asimetris.
Yang di mana publik tidak bisa menguji kebenaran apakah dia benar benar sakit dan seterusnya.
Saya ingat beberapa tahun yang lalu.
Ada juga salah satu mantan gubernur yang menderita sakit.
Dan kemudian diberikan gerasi di zaman Pak Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan apa yang terjadi?
Yang terjadi adalah banyak gambar-gambar yang menunjukkan bahwa.

Nah, di sisi yang lain menurut saya, Putri.
Bang Nasir, juga ada informasi yang agak kontras menurut saya begini.
Dalil yang mau dipakai adalah kondisi sakit.
Dan kemudian kalau dalil kondisi sakit artinya itu sedang dan terus berlangsung.
Kalau yang terjadi adalah diberikan potongan 1 tahun.
Artinya dia baru akan keluar Oktober di 2000.
Apakah kemudian orang sakit menunggu juga satu tahun di dalam lembaga permasyarakatan?
Dalam arti logikanya begini.
Kalau Bang Nasir sekarang mengeluh sakit.
Kan tidak perlu menunggu satu tahun dulu kemudian untuk melakukan tindakan-tindakan atau keluar.
Kira-kira begitu logikanya.
Ini artinya sampai dengan Oktober.

Alasan sakit itu kemudian akan terus terjadi di lembaga permasyarakatan.
Kalau benar-benar sakit, menua, mestinya kan keluar langsung.
Apakah melalui berbagai macam cara, potong 2 tahun, misalnya logikanya begitu.
Sehingga dia benar benar keluar.
Kalau memang alasannya.
Benar alasannya kemanusiaan dan kalau benar-benar alasannya sakit.
Sekarang kondisinya kan dia tetap di lembaga permasyarakatan.
Satu tahun ke depan.
Lalu apa artinya potongan 1 tahun kalau dia masih di lembaga permasyarakatan?
Ini menurut saya logika yang kemudian.
Sekali lagi, kami atau bahkan kemudian anggota Komisi 3.
Tidak punya instrumen untuk menguji kebenaran informasi yang masuk kepada presiden.
Karena ini kan berada pada informasi yang asimetris.
Berada di presiden.
Dan Presiden kemudian menentukan menurut pasal 4 dan pasal 11 Undang-Undang Nomor 22 tahun 2002.
Tidak ada kemudian yang bisa dilakukan oleh Komisi 3 sekarang, Pak Nasir?
Ya, memang kita tidak bisa.
Karena itu kan hak sepenuhnya milik presiden.
Paling mungkin kita bertanya kepada Menkumham.
Karena kan itu melibatkan lembaga pemasyarakatan.
Yang mengirimkan berkasnya ke pengadilan.
Ya, artinya lembaga pemasyarakatan kan punya petugas.
Kan bisa melihat ya apakah selama ini Pak Anas itu memang mengalami seperti yang tertulis dalam surat tersebut.
Apakah beliau sesak, nafasnya apa pikun, atau sudah uzur, atau sakit-sakitan dan sebagainya.
Petugaslah yang mengetahui.
Oleh karena itu memang yang perlu diberikan atau disajikan kepada publik itu adalah.
Ini keterangan-keterangan dokter ahli itu sebenarnya.
Bahwa memang kalau misalnya sesak napas, dokter paru-paru misalnya.
Ketika misalnya soal pikun, dokter saraf misalnya.
Jadi biar lebih transparan dan akuntabel dan prudent pemberian gerasi itu.
Sehingga kemudian kami juga di DPR tidak menilai bahwa ini jangan-jangan gerasi ini dalam kebingungan diberikan.
Gerasi dalam kebingungan.
Nggak diberikan nggak enak dalam tanda kutip.
Diberikan ya tadi itu seperti Donald bilang.
Seharusnya kalau yang diberikan langsung keluar dong.
Karena dia butuh.
Butuh situasi yang tidak seperti di lapas.
Sehingga kemudian sakit beliau itu bisa terobati.
Ini yang sebenarnya harus dipikirkan oleh pemerintah.
Nah, karenanya kalau misalnya Menkumham misalnya ini dalam rapat kerja dengan Komisi 3.
Tidak memberikan penjelasan yang komprehensif atau dalam tanda kutip bisa dicerna oleh akal sehat kita.
Bisa saja anggota misalnya menyampaikan haknya.
Misalnya menyampaikan haknya.
Untuk misalnya agar DPR menggelar hak interpelasi itu.
Tapi kan menurut saya itu agak.
Saya pikir begini juga, Putri.
Orang kan punya presiden buruk bicara soal alasan dan kasus kasus sakit para tahanan.
Berapa kali Setia Novanto keluar dari Sukamiskin dengan alasan juga sakit.
Dan kasus terakhir juga mantan kepala lembaga pemasyarakatan.
Sukamiskin juga dioperasi tangkap tangan oleh KPK.
Karena kasus surat keluar dari para tahanan yang ada di lembaga pemasyarakatan itu juga.
Sehingga wajar saja kemudian orang punya banyak spekulasi dan punya banyak asumsi.
Bicara soal kebenaran informasi sakit.
Sehingga orang keluar dari tahanan atau orang keluar dari izin yang dari lembaga pemasyarakatan.
Atau dalam kasus ini diberikan gerasi.
Wajar kemudian spekulasi itu banyak muncul.
Apalagi kemudian hari ini kita mendengar informasi itu di antara pemerintah juga saling lempar.
Alasan di antara pihak-pihak pemerintah itu sendiri menurut saya.
Oke, yang menarik.
Jadi pemerintah itu seperti gugup dan gagap.
Tidak menyangka ada reaksi yang sebegini ramai mungkin.
Ya, saya pribadi juga kaget.
Kaget tiba tiba ada gerasi seperti itu.
Nah, karenanya seperti saya katakan tadi, ini bukan soal suka atau tidak suka.
Ya mungkin saja keluarganya Pak Anas melihat tayangan ini ya.
Ini bukan soal tidak suka atau suka dengan beliau.
Ini persoalan bagaimana pemerintah menjelaskan kepada publik.
Pihak keluarga pun senang menerimanya.
Jangan sampai kemudian pihak keluarga mendapatkan serangan dari publik.
Dan itu juga tidak menyenangkan.
Itu juga tidak nyaman bagi keluarga Pak Anas Ma'mun itu sendiri.
Nah, karena itu presiden harus memberikan ya pernyataan yang apa namanya yang terbuka kepada publik.
Bahwa saya memberikan gerasi selain mendengarkan pertimbangan daripada Mahkamah Agung.
Saya juga punya kebijakan setelah saya begini, begitu, dan lain sebagainya.
Presiden memang mengatakan ini hanya ada satu gerasi.
Tiap hari katanya banyak permintaan grasi yang masuk. Tapi apa artinya sekarang untuk pemberantasan korupsi di Indonesia? Setelah jeda ya kita bahas. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
tapi apa artinya sekarang untuk pemberantasan korupsi di indonesia
Mengatakan ada banyak gerasi datang ke meja saya.
Bukan masalah satu atau dua atau tiganya kan, tapi kan soal case-nya ini yaitu extraordinary crime, korupsi yang.
Ini yang kemudian kita sebut sebagai standar ganda dalam kebijakan pemerintah.
Kalau mau dijadikan argumentasi sakit dalam kasus gerasi ini.
Pemerintah secara tidak langsung mau menyebut beliau sudah melakukan restoratif justice.
Keadilan yang harus ya memulihkan, kira-kira begitu.
Apalagi dengan dalil sakit dan seterusnya.
Kalau kita lihat, Putri, Bang Nasir juga pasti mengikuti.
Berapa banyak kasus kasus di republik ini.
Yang justru lebih membutuhkan yang namanya restoratif justice.
Tadi jam 7 saya mendengar dialog Lutfi.
Dan hari ini rame di tagar.
Seorang demonstran yang menolak revisi KUHP.
Undang-undang tindak pidana korupsi.
Kemudian ditangkap dan diproses oleh penegak hukum.
Kalau kita mau jujur.
Bukankah orang seperti itu yang lebih membutuhkan yang disebut sebagai restoratif justice?
Bagaimana dengan sekolahnya?
Bagaimana dengan orang tuanya?
Ini masa depan.
Kira-kira seperti itu.
Betapa banyak orang-orang yang kemudian terkena dengan pasal defamasi, pencemaran nama baik.
Berbeda pandangan dengan pemerintah.
Ditangkap, diproses hukum.
Nggak kena 310 pasal pencemaran nama baik.
Begitu mudah memenjarakan orang.
Kalau kemudian disebut padahal tindak pidana pencemaran nama baik itu tindak pidana yang ya.
Tindak pidana biasa kalau kita bicara soal delik pidana di dalam undang undang tindak pidana korupsi.
Ini adalah dalam tindak pidana KUHP.
Ini adalah tindak pidana khusus.
Tindak pidana korupsi.
Kenapa treatment terhadap pelaku kejahatan yang bagian dari extraordinary crime?
Lebih ramah dan lebih responsif pemerintah daripada beberapa contoh kasus yang saya paparkan tadi.
Nah, ini menurut saya kita bicara soal apa yang Putri sampaikan di awal tadi.
Bahwa ini lemahnya imajinasi pemerintah soal pemberantasan korupsi.
Saya dan banyak pegiat anti korupsi makin ke sini makin terus terang makin distrust terhadap komitmen pemberantasan korupsi di pemerintah.
Mulai dari revisi Undang-Undang KPK, formasi pemilihan pimpinan KPK yang baru, dan kebijakan-kebijakan lain yang kemudian kita lihat.
Tidak memberikan supporting agenda yang serius terhadap kerja kerja pemberantasan korupsi.
Dan kita bertanya juga, kalau kita bicara soal keadilan.
Di mana keadilan?
Novel Baswedan yang sudah menahun yang tidak pernah terungkap siapa pelakunya.
Ini kita bicara soal keadilan.
Pernahkah presiden menjenguk?
Keadilan dan kemanusiaan.
Keadilan dan kemanusiaan.
Pernahkah presiden menjenguk seorang yang bekerja untuk negara, mengejar aset-aset kejahatan kasus korupsi, berkali-kali terancam, berkali berpotensi hilang nyawanya, dan sekarang hilang matanya?
Pernahkah presiden atau orang-orang dekat di lingkaran presiden datang untuk menjenguk dan menyampaikan keprihatinannya?
Tidak cukup hanya dengan membayarkan ongkos berobat Novel Baswedan bolak balik ke Singapura.
Tapi ini soal sense kemanusiaan.
Dan menurut saya keberpihakan itu yang semakin hari semakin luntur hari ini dan menurut saya pasca revisi undang-undang pemberantasan korupsi dan presiden mengumbar janji akan mengeluarkan perpu.
Lain ketika bertemu dengan para tokoh, lain kemudian putusannya di kemudian hari.
Menurut saya kita merasa sudah cukup enough menurut saya.
dan kemudian ada ini
Dan kasus ini untuk menyimpulkan.
Saya pikir presiden tidak lagi punya semangat, punya tindakan yang benar-benar konkret untuk pemberantasan korupsi.
Tadi Bang Nasir menggunakan tidak ada apa namanya istilahnya.
tidak ada beban
Tidak ada lagi beban.
Kalau tidak ada lagi beban untuk melakukan kebaikan, menurut saya itu which is adalah good ketika tidak punya beban untuk melakukan kebaikan.
Tapi kalau tidak ada beban untuk melakukan tindakan tindakan yang menyimpang secara ketatanegaraan.
Menurut saya itu adalah kiamat bagi demokrasi.
Itu yang sulit kemudian.
Bang Nasir, tapi sebenarnya apa ini maknanya bagi pemberantasan korupsi di Indonesia?
Itu tadi dari ICW.
Bagaimana dari Komisi 3?
Komisi 3 kan harus terus mengawal bagaimanapun sekalipun ada distrust dari masyarakat.
Iya, memang rentetan peristiwa yang disampaikan oleh Donald ya itu bisa saja saling terkait.
Bisa juga tidak saling terkait.
Bahwa ada satu peristiwa, ya kalau bicara Novel, memang kita prihatin dengan kasus yang dialami oleh Novel.
Ya, penyerangan terhadap Novel kita prihatin.
Dan kami juga beberapa anggota Komisi 3 juga sering menyampaikan kepada
Ya, kepada Kapolri, kepada lewat media tentunya, ya, kepada presiden supaya menuntaskan itu.
Tapi sampai sekarang kan belum.
Meskipun kemudian juga ada orang yang menyampaikan sama seperti Donald tadi bahwa.
Banyak juga ya dalam tanda kutip Novel Baswedan lainnya yang mengalami sama seperti itu.
Yang mungkin kaki mereka hilang, tangan mereka hilang, ya, atau otak mereka gegar atau geger otak mereka.
Oleh karena itu memang apa yang dilakukan oleh Presiden Jokowi terkait pemberian gerasi itu ya tentu bagi.
Pegiat anti korupsi itu akan menimbulkan distrust.
Nah, kita juga melihat seperti itu.
Kita melihat seperti itu.
Kami melihat bahwa memang presiden ya ternyata gegabah.
Ya, tidak sensitif.
Soal administrasi belaka atau soal apanya? Soal keputusannya secara.
Ya, makanya presiden tidak boleh mengaduk-ngaduk perasaannya dengan situasi itu. Ya.
Jadi mungkin beliau punya perasaan ya, mencoba berempati gitu ya dengan apa yang dialami oleh Anas Makmun.
Apalagi ada surat dari pihak keluarganya.
Apalagi alasannya kemanusiaan.
berarti kan ada hubungan dengan itu
Coba berempati. Ya.
Tapi kan presiden tidak boleh lupa ya bahwa ini kasusnya berbeda.
Kalau dulu misalnya ada yang di NTB siapa namanya Nurul Baik.
Berbeda dengan apa yang dialami oleh Anas Makmun.
Nah, karena itu kalaupun ya presiden ingin memberikan gerasi itu lewat sebuah pengetahuan yang mendalam.
Terkait dengan apa yang diinformasikan kepada presiden itu sendiri.
Anda merasa informasi yang diterima presiden tidak utuh, sepotong-potong yang kemudian pertimbangan mengeluarkan gerasi?
Justru informasi itu disampaikan presiden sendiri yang tidak mencoba mengklarifikasi ya informasi informasi itu.
Tentu mengklarifikasi itu tidak dengan ucapan ya atau mencoba mencari tahu.
Tapi di samping itu juga harus ada mekanisme dan orang orang yang dipercaya untuk mengetahui bahwa apakah benar yang bersangkutan mengalami.
Peristiwa, mengalami hal seperti yang ditulis dalam surat itu.
Sehingga kemudian dia menyadari bahwa memang benar dan kemudian dia sampaikan kepada publik gitu.
Sehingga kemudian publik meyakini.
Kalau tidak nanti ada presiden lagi, kenapa saya minta nggak dikasih, kenapa itu dikasih.
Kan kira-kira begitu kan. Ya.
Ini bukan soal sakit semata-mata, soal
Bukan soal alasan kemanusiaan semata-mata.
Tapi nanti orang lain juga berusaha untuk minta.
Takutnya kemudian ini dijadikan contoh dan patron oleh koruptor.
Misalnya ya ada guyon juga di media sosial.
Ya, misalnya ada seorang terpidana korupsi.
Dia bilang berarti nanti dia akan minta gerasi kepada presiden dengan alasan sakit.
Jadi ini sudah jadi dalam tanda kutip itu kalau orang Medan bilang ulo-ulo.
Jadi ulok-ulok, jadi candaan dan sebagainya.
Karena itu presiden kan harus berwibawa ketika dia mengeluarkan kebijakannya.
Jadi sehingga kemudian kewibawaan presiden itulah yang kemudian dilihat oleh.
Oleh masyarakat.
Jika memang benar, katakanlah surat itu benar.
Katakanlah memang Anas Mamun sakit, tidak bisa bernafas, sesak nafas, tidak mau makan, sulit tidur, banyak pikiran dan lain sebagainya.
Dan bukan gerasi yang dilakukan.
Apa yang bisa dilakukan sebenarnya pilihannya?
Ya, menurut saya ada hal yang belum tergali secara lebih dalam.
Karena kan kita informasinya tidak bisa mengakses.
Betul. Dirjen.
Juga tidak mengkonfirmasi tadi.
Kita belum tahu keabsahan secara formil bagaimana.
Apakah benar presiden sudah menerima pertimbangan dari Mahkamah Agung?
Kan kita juga tidak tahu sesungguhnya hari ini.
Apa benar secara material, jadi ada formil, ada material.
Apakah benar secara material dia benar-benar sakit dan kemudian butuh kondisi sesegera mungkin untuk keluar dari lembaga permasyarakatan.
Dua hal ini menurut saya kondisi yang kita sama sama meraba.
Kebenaran dan keabsahan informasi informasi tersebut.
Tapi beyond itu adalah bicara soal keberpihakan.
Presiden berpihaknya ke wilayah mana.
Politik hukum apa yang mau digunakan presiden terhadap kebijakan kebijakan ketatanegaraan beliau.
kalau yang sekarang kira kira yang mana
Menurut saya ini sangat tidak berpihak.
Kalau kita menggunakan alat uji publik, kasus Baik Nuril diterima nggak oleh publik?
Justru sangat diterima.
Berkali kali publik demonstrasi atau bahkan menggunakan akses change.org.
Laman portal online untuk mendukung presiden mengeluarkan gerasi terhadap Baik Nuril.
Tapi pertanyaannya, apakah publik merespon secara positif gerasi kepada Anas Makmun hari ini?
Menurut saya sangat tidak.
Presiden justru seperti yang disampaikan oleh Bang Nasir tadi menjadi bahan olok olokan.
Karena nggak jelas sikapnya.
Bilang ngomongnya pro dan komitmen terhadap pemberantasan korupsi nyatanya berbeda.
Bilang memperkuat KPK, nyatanya terjadi revisi undang-undang KPK.
Dan ini kan kejadian yang menurut saya tidak kejadian pertama.
Bicara soal pernyataan yang asimetris dengan tindakan dan wujud konkret politik pemerintah soal itu.
Nah, alat ujinya begitu saja menurut saya.
Dalam kasus Baik Nuril itu adalah sangat positif.
Karena dianggap itu adalah kebijakan wisdom presiden untuk mengeluarkan itu.
Tapi di sini bukan wisdom, bicara soal politik ketatanegaraan dan visi pemerintahan presiden sesungguhnya.
Beyond itu menurut saya soal formil dan material.
Oke, bagaimana sekarang menghadapi katakanlah dugaan atau ancaman komitmen pemerintah yang mulai mengendur terhadap pemberantasan korupsi?
Nanti dibahas setelah jeda. Amandemen jadi 3 periode lain lagi. Anda masih kembali bersama kami di diskusi masih berlanjut.
Jeda. Bang Donald, apa kekhawatiran terbesar Anda sekarang melihat rangkaian peristiwa yang terjadi sampai keluar grasi terhadap

Memuncak atas berbagai macam kekecewaan-kekecewaan kepada pemerintah. Saya pikir kurang apalagi aktivis HAM, aktivis lingkungan. Sekarang kalau
Lebar sedikit dari topiknya, IMB, AMDAL mau dihilangkan. Betapa kecewanya perjuangan-perjuangan aktivis yang menjaga ekosistem tetap lestari.
Dan kemudian kelompok kelompok lain tidak kemudian menggerus ekosistem.
Dengan cara-cara yang ilegal.
Dan itu tidak dilakukan.
Anti korupsi menurut saya sudah begitu banyak kekecewaan kekecewaan kepada pemerintah.
Dan puncaknya tentu pada revisi Undang-Undang KPK.
Dan problem terbesar menurut saya adalah ketika beliau melokalisir KPK.
Berada pada lumpun kekuasaan eksekutif dengan berbagai macam kewenangan.
Plus pengawasan yang berada secara langsung di bawah presiden.
Dengan cara menunjuk dewan pengawas.
Tapi yang tidak dilakukan adalah mereformasi institusi penegak hukum lain.
Saya sampai dengan hari ini sudah lebih dari 5 tahun Jokowi berkuasa di republik ini.
Tidak pernah mendengar secara konkret apa roadmap presiden terhadap reformasi kepolisian dan kejaksaan.
Itu justru saya tidak pernah dengar.
Padahal lembaga ini penting untuk melakukan banyak sekali akselerasi ekonomi.
Penegakan hukum yang fair dan seterusnya.
Yang terjadi kemarin kan KPK dituding mengganggu investasi.
Tapi pertanyaan sederhananya, apakah benar lembaga penegak hukum KPK yang mengganggu investasi?
Atau jangan-jangan lembaga penegak hukum.

Ini menurut saya yang kemudian saya tidak membaca agenda itu.
Terkecuali orang mungkin pandangan saya, KPK dilakukan seperti ini walaupun kita tidak berharap sama sekali.
Tapi presiden benar benar punya agenda konkret untuk mereformasi penegak hukum lain.
Kepolisian dan kejaksaan.
Yang menurut saya sudah begitu besar hari ini.
Dari segi pengaruh secara politik, secara kekuasaan, dan sampai dengan secara anggaran.
Tapi itu kan tidak dilakukan.
Nah, ini menurut saya problem kita.
Bahwa penegakan hukum.
Akan semakin bias dengan berbagai macam kepentingan kepentingan politik.
Itu juga yang dilihat oleh Komisi 3 sekarang?
Terkait dengan pernyataan awal.
Ya, reformasi di tubuh kepolisian, kejaksaan sudah dilakukan.
Tapi itu memang masih sebatas reformasi birokrasi.
Tapi reformasi kultural ya, kemudian perilaku memang masih tertatih-tatih.
Dan itu juga diakui oleh pimpinan mereka.
Karena memang sekali lagi tidak mudah juga, Donald. Ya.
Dari Sabang sampai Merauke itu ya.
Dan jumlahnya juga banyak.
Ya, di sini kita tutup, di sana kemudian ada lubang dan sebagainya.
Karena itu memang butuh komitmen.
Dan itu memang harus presiden juga.
Presiden juga harus mengingatkan pimpinan di kepolisian, di kejaksaan.
Bahwa dia butuh reformasi kultural dan reformasi perilaku.
Sehingga kemudian mengembalikan kepercayaan publik kepada institusi penegak hukum.
Itu menjadi sangat penting.
Nah, terkait dengan apa yang diberikan oleh presiden.
Berupa gerasi kepada.
Anas Makmun itu menurut saya.
Yang dibutuhkan oleh publik ini adalah kejujuran.
Karena ada undang-undang ya.
Keterbukaan informasi publik.
Jadi publik membutuhkan kejujuran presiden.
Kenapa beliau memberikan gerasi?
Kenapa? Ada apa?
Alasan-alasan yang tadi disampaikan menurut Anda belum cukup?
Ya tentu kan harus diuji.
Karena publik kan punya presiden.
Dia sudah memberikan mandat kepada presiden.
Nah, presiden diminta untuk menyampaikan.
Ya, apakah benar, Pak?
Ya, apa yang disampaikan itu.
Kalau benar kami tentu akan bisa menerima.
Karena tidak mungkin orang kemudian menjalani hukuman.
Sementara dia sudah tidak mampu lagi menjalani hukuman.
Karena itu juga apa namanya itu melanggar hak asasi manusia juga.
Oleh karena itu presiden ya harus memastikan.
Bahwa apa yang disampaikan oleh pihak keluarga kepada presiden.
Benar adanya setelah melalui uji medis misalnya.
Ya, bahwa memang benar-benar dia sudah tidak mampu lagi menjalani hukuman itu.
Tapi sekarang itu semua sudah telat kan karena grasinya sudah Oh iya, maksudnya iya, itu sudah.
Ya, sudah telat.
Nggak mungkin kan presiden kemudian membatalkan gerasinya.
Akan semakin tidak berwibawa.
Dan akan semakin membuat orang menuduh presiden ini plin-plan.
Oleh karena itu sekali lagi memang ini pelajaran.
Dan tentu saja tidak akan pernah mengubah pandangan orang.
Bahwa seperti yang dikatakan Donald tadi.
Bahwa presiden ternyata tidak punya sensitivitas.
Dan tidak berpihak.
Ya, kepada
Gerakan anti korupsi itu sendiri.
Seberapa besar sih ini menurut Anda akan mengganggu trust publik?
Ya, tentu saja kalau publik tentu kan dia bisa menyalurkan aspirasinya lewat mana saja.
Lewat dunia maya, lewat media sosial.
Dan tentu saja bisa saja ada orang yang peduli, ada orang yang tidak peduli.
Kalau di medsos sih agak kontra ya.
Sebagian besar tuh kalau saya melihat ininya kontra. Iya.
Ya tentu saja, karena apa?
Karena tadi itu tidak ada informasi yang utuh.
Ya, informasi yang utuh.
Nah, karena itu kan publik mengekspresikan lewat media sosial.
Mau ke mana mereka sampaikan. Ya.
Anggota DPR aja tidak punya akses misalnya untuk mengetahui.
Ya, kenapa kemudian presiden memberikan gerasi?
Apakah benar alasan-alasan tadi atau tidak.
Apalagi publik seperti kata Donald tadi.
Makanya mereka mengekspresikan, melampiaskan.
Misalnya apakah setuju atau tidak setuju lewat media sosial yang mereka miliki.
Tapi ini menurut saya memang satu hal yang harus diperhatikan oleh presiden ya.
Jadi tidak boleh presiden kemudian alah, saya tidak peduli atau saya punya agenda lain.
Saya punya masalah lain dan sebagainya.
Presiden Termasuk perkara ini cuma satu dari sekian banyak gerasi.
Jadi presiden juga harus mencermati ini sehingga menjadi pembelajaran bagi beliau itu sendiri.
Ya, jangan sampai kemudian beliau mengatakan ah tadi itu.
Jangan sampai membandingkan ini banyak permintaan gerasi di meja saya.
Yang saya penuhi cuma satu ya.
Lalu kemudian mengabaikan subtansi daripada gerasi itu.
Sendiri. Itu yang tidak boleh dilakukan oleh presiden menurut saya.
Oke, oke. Kita lihat ini sepertinya masih akan bergulir terus isu ini.
Kita akan mengawal terus.
Bang Donald, terima kasih banyak.
Bang Nasir Jamil.
Terima kasih banyak malam hari ini sudah hadir di sini.
Kami sampaikan sekali lagi bahwa kami sudah mengundang pihak Dirjen PAS Pemasyarakatan Kementerian Hukum dan HAM.
Tapi membatalkan di saat akhir.
Kita ke informasi berikutnya setelah jeda. Data survei nasional yang dirilis.
Koalisi Ruang Publik Aman menunjukkan tingginya kasus pelecehan seksual yang terjadi di transportasi publik.
Cnn Indonesia segera kembali.